Kementerian Perhubungan menutup sementara pool bus Primajasa di Bandung, Jawa Barat.
Penutupan pool dilakukan setelah petugas menemukan perbedaan nomor rangka bus di STNK.
Dengan yang tertera di badan bus.
Dalam sidak yang dilakukan menjelang Lebaran,
Dirjen Lalu Lintas Angkutan Darat turun langsung.
Memeriksa kelayakan bus, STNK, KIR hingga fisik bus diperiksa.
Dari pemeriksaan ditemukan kejanggalan, yaitu nomor rangka dalam STNK berbeda.
Dengan yang tertera di badan bus.
Petugas menemukan dua bus yang nomor rangkanya berbeda.
Dirjen kemudian memutuskan untuk menutup pool bus dan dilarang beroperasi.
Pihak Prima Jasa mengakui adanya kesalahan tersebut.